Dan dia bayar preman untuk nyerang orang.
Bener-bener otak kriminal itu orang.
Aku juga gak nyangka dia ngelakuin hal itu, enggak.
Sekarang lu tau gak sih, malah gue jadi kepikiran loh.
Jangan-jangan keseuzonan gue ke dia tuh bener.
Dia yang udah ganti password emailnya Roy.
Bisa jadi kan?
Ya tapi kan dia adiknya Andin gak?
Kok rasanya aku masih nggak percaya ya dia ngelakuin hal itu.
Yang namanya orang mau berbuat kejahatan gak pandang bulu.
Udah sekarang gini aja deh.
Kita ketemu sama Elsa.
Kita coba bahas di sana.
Tapi habis aku praktek ya.
Oke, siap kalau gitu.
Kalau gitu nih gue pokoknya udah bangun. Oke.
Sampai ketemu nanti.
Habis praktek masih lama.
Benar-benar gak bisa tidur semalam.
Ya Ren, kamu udah di rumah saya?
Oke, saya keluar sekarang. Kita ketemu di depan ya.
Pagi, Pak Randy. Ya.
Ini tumben banget pagi-pagi udah nyampe.
Iya, ada yang harus saya serahin ke Pak Al pagi ini.
Hai Om.
Waduh, udah rapi aja, mau ke mana? Semangat banget.
Iya dong, kan aku mau main sepeda sama papa.
Sepedaan sama papa? Wah, seneng banget ya?
Reina sayang, putri ceritanya Miss Kiki.
Sambil nunggu papanya Reina.
Mau ndak? Biar ini loh latihan untuk sementara.
Mama papanya di sini nemenin Rena untuk belajar main sepeda gitu.
Jadi nanti pas papanya Reina yang asli dateng.
Reina itu udah lancar gowesnya.
Karena kan udah belajar sama mama-mamaan, papa-papaan yang ada di sini.
Udah kan ada mama papanya.
Ya udah, oke.
Aduh, ayo muter muter muter lagi.
Ini aku juga pegangin Rena.
Banget anak papa ya.
Yang semangat ya sepedahannya.
Nggak berasa ya.
Kayaknya baru kemarin gitu anak kita belajar jalan.
Eh, sekarang udah pinter gawe sepeda.
Curiga minggu depan dia udah bisa mancal becak deh, Mas.
keren banget itu

Kita bukan muhrim.
Kalau lagi pura-pura gini tuh halal, Mas.
Kan ada orang, bukannya patung.
Ngambil pengki sama sapu lidi.
Ngambil di pojok dekat pohon paya.
Boleh saya minjem teleponnya?
Tolong ya, Bu.
Saya butuh telepon orang tua saya.
Mama di mana sekarang?
Elsa, Mama baru sampai bandara.
Tadi mama dapat tiket pesawat pagi, sayang.
Aku percaya Mama bisa bantu aku.
Karena cuma dengan cara ini.
Aku bisa keluar dari sini, Ma.
Tapi Mama gak janji ya.
Papa nggak tahu kan?
Mama mau ke Pulau Seribu.
Mudah-mudahan papa gak curiga.
Nanti mama kabarin aku ya.
Jantungku berdebar kencang sekali.
Apa cara ini akan berhasil?
Udah mandi, cuci muka.
Masih aja ngantuk.
Mata kamu ini merah banget loh, Mas.
Kamu kurang istirahat.
Udah mendingan kamu istirahat aja sekarang ya.
Nanti biar aku jelasin ke Rena.
Kalau misalkan kamu lagi gak enak badan.
Saya udah janji sama Rena.
Saya nggak mau buat dia kecewa lagi.
Kasian deh.
Mas Al benar-benar menyayangi Reina.
Dan entah kenapa.
Hatiku selalu terasa hangat.
Setiap melihat Mas Al sangat menyayangi Rena.
Aku.
dan tak pernah menangis
dan tak pernah menangis
Aduh.
Mas Al, mbok pelan-pelan gitu loh.
Kan badannya istrimu ini kan cuma seuplik.
Nanti kalau ketarik sama tangannya Reina.
Dia modus halu aja lo kerjaannya.
Gak usah senyum senyum.
Ini kalau udah begitu makin mirip sama Mas.
Celana emang mungkin emang bisa aja ya, Mbak.
Kita ajarin Reina anak kita main sepeda lagi.
Biar gak jatuh, Mas.
Jangan lepasin ya, Mas, ya.
Nanti aku jatuh loh, Mas.
Nah, Papa udah dateng.
Papa udah dateng.
Orang papanya udah di sini kok ya.
Aduh, mama, anak mama emang pinter.
Apa sih Mbak Mirna?
Mayu Kero.
Nemenin Reina main sepeda sambil nyanyi-nyanyi.
Mama Yukero gitu, Mas.